For Lovers, meski telah dipastikan lolos ke babak Championship Series.
Borneo FC tetap masih menyimpan sederet target.
Karenanya lawan-lawan Borneo di laga-laga sisa tak bisa berharap Borneo FC akan mengendurkan permainan mereka.
Borneo FC telah memastikan tiket ke Championship Series Liga 1 musim ini.
Tapi tak berarti Borneo sudah puas dan kini dengan santai menunggu siapa lawan mereka nanti.
Klub kebanggaan Kota Samarinda ini masih memiliki beberapa target yang tetap harus diwaspadai lawan mereka.
Satu target pasti adalah mengunci peringkat pertama klasemen.
Meski telah berjarak cukup jauh di klasemen, Borneo FC masih berambisi merebut poin 3 saat bertemu PSM Makassar 29 Maret nanti.
Jika bisa menang, maka posisi puncak klasemen secara resmi akan mereka kunci.
Borneo FC seharusnya sudah bisa mengunci peringkat satu klasemen jika saja Persib Bandung gagal.
Gagal mendapat poin saat bertemu Persikabo 15 Maret lalu.
Namun nyatanya Persib bisa menaklukkan Persikabo.
Kini Persib mengisi peringkat 2 dengan poin 50.
Di jeda internasional pekan ini, para pemain diliburkan selama 6 hari.
Empat pemain pun dilepas untuk bergabung dengan tim nasional.
Selain itu, jeda juga dimanfaatkan untuk pemulihan cedera pemain seperti William Jan Pluim.